Bagus. Alhamdulillah ya, mudah mudahan aja lancar terus.
Sampai waktunya nanti lancar kayak jalan tol.
Cing, ada ramuan baru.
Yan, kenapa sih ngerengket aja? Kayak ayam kedinginan.
Tadi Joni ketemu temen Joni di jalan, Be.
Temen Joni itu mau ke rumah.
Tapi Joni belum jawab boleh apa enggaknya.
Naikin ya. Iya. Abang juga hati-hati boncengin Roh.
Soalnya udah berat nih badan Roh.
Iya, kalau dilihat polisi nih, kita bisa ditangkap.
Naik motor bertiga.
Satu kan sih.
Kalau gue jatuh gimana?
Abisannya Tika penasaran banget nih, pengen tahu sesuatu.
Nanya apaan sih?
Denger-denger nih berita kalau Abang Robi sama Rumana udah putus, tus, tus.
Ibarat kate nih, mereka tuh udah kagak ada kesempatan kedua lagi.
Ya ampun, Tante Ora tuh lalit banget sih.
Emang tante kagak denger gosip yang beredar sekarang ini?
Keluarga kita anti gosip.
Ya Allah, Om Culam.
Kita tuh perlu tahu gosip juga loh.
Biar kita tahu ada apa dengan dunia.
Dan sekarang ini Atika pengen tahu kebenarannya.
Bener kagak kalau Rumana sama Bang Robi itu udah putus?
Kan kalau bener tuh gosip.
Berarti ada kesempatan dong buat Tika ngegantiin posisi Rumana.
Kasian, Abang Robi itu patah hati.
Jadi, maksud kedatangan Atika kemari untuk meminta restu dari Tante Ro dan Om Sulam.
Supaya menyetujui hubungan Atika sama Abang Robi.
Ah, apaan sih? Ah? Bukan muhrim.
Tapi setuju pan?
Bang Haji sama Bu Haji mau buru buru mau berangkat ke dokter, mau periksa kandungan.
Iya, tapi setuju kan kalau Atika sama Bang Robi?
Bang, ntar telat. Ah.
Tanya ame rumput yang bergoyang.
Eh, jawab dulu dong.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Oh Allah, tiba ngomong setuju.
Iya setuju gitu aja susah banget sih.
Gimana, dok, kandungan istri saya, dok?
Baik, jauh lebih baik.
Alhamdulillah. Jadi kandungan bini saya sama oroknya sehat ya dok ya?
Dari hasil pemeriksaan, perkembangannya jauh lebih baik. Gerakannya lincah dan denyut jantung bayinya normal.
Kayak bapaknya kali lincah. Bukannya apa-apa dok ya.
Saya ini khawatir soalnya bini saya ini udah berapa kali masuk rumah sakit, yang keracunan lah, yang pendarahan lah.
Iya, saya mengerti. Jadi sebaiknya Bu Rodia tetap beristirahat. Tapi tidak perlu bed rest. Yang penting menjaga kondisi.
Jangan terlalu melakukan kegiatan-kegiatan yang keras ya, Bu.
Dan terutama asupan gizinya harus cukup. Biar perkembangan janinnya bisa jauh lebih baik.
Insya Allah deh saya perhatiin.
Makasih ya, dokter.
Tuh kan lo istirahat makanya.
Aku mau ke ruangan HRD sebentar ya.
Tadi katanya ke ruangan HRD, Pak.
Rob, bisa ke ruangan saya sebentar?
Saya mau bicara empat mata sama kamu.
Apa, Pak? Rere mau mengundurkan diri.
Iya, Rob. Itu yang dia utarakan sama saya.
Memangnya kenapa, Pak? Rere memutuskan untuk resign begini.
Loh, saya pikir kamu sudah tahu, Rob.
Rere tidak pernah menceritakan apa pun sama saya, Pak.
Apalagi menceritakan tentang niatnya untuk resign.
Memang sangat mendesak sekali.
Dan dia pun tidak mengutarakan kepada saya.
Oleh karena itu, Rob.
Karena kedekatan kamu dengan Rere, tolong kamu bantu saya.
Bantu apa, Pak?
Kamu bujuk dia supaya jangan risau.
Pulang sekolah lu? Iya.
Udah enak ya hidup lu.
Gue jarang lihat lu lagi.
Lagi ya?
Bisa aja lu, Pan. Gue masih perlu duit kok.
Semakin banyak kita punya duit, kan semakin banyak peluang kita bisa ibadah.
Kita bisa sodako, zakat, infak, pokoknya yang disuruh dah sama agama.
Iya juga ya, pinter juga lu. Tapi kenapa lu sekarang nggak ngasong lagi?
Ya soalnya gue lagi sibuk bantuin babe sama nyak gue.
Nah, kalau gitu gimana bisa punya duit banyak lu, John?
Kecuali lu ikut gue. Dijamin lu bakalan cepet kaya.
Terus duit kantong nih cepet tebel.
Kagak dapat, resikonya tinggi, resikonya gede.
Kalau misalnya apes ya apes, kalau selamat ya selamat.
Ntar bukan malah duit yang kita dapat, malah muka nih kena toyoran.
Kena tonjokan, babak belur dah akhirnya.
Ya makanya harus ahli dulu dong, jangan amatiran.
Kagak dapan, makasih.
Masih banyak cara kok buat nyari duit yang aman, yang halal, dan selamat.
Ya udah dah, terlalu aja dah, John.
Ya udah, Pan, apa kata lu aja.
Gue boleh main ke rumah lu gak, John?
Bosen gue nih di pinggir jalan mulu, nggak ada lu turun, nggak ada temen gue.
Ntar kalau misalnya boleh, gue kasih tau lo, oke?
Ya, hati-hati aja, John.
Udah pulang sekolah aja.
Kok pulang sekolah nggak langsung ganti baju, John?
Sengaja Nya, mau nyantai dulu, ngadem-ngadem, ngirup udara segar.
Eh, habis periksa dokter ya? Gimana hasilnya?
Iya cing, ya alhamdulillah bagus semuanya.
Bayinya bagus, kandungan Rodia juga bagus.
Alhamdulillah ya, mudah mudahan aja lancar terus.
Sampai waktunya nanti lancar kayak jalan tol.
Ada ramuan baru?
Yan, kenapa sih ngerengket aja? Kayak ayam kedinginan.
Tadi Joni ketemu temen Joni di jalan, Be.
Temen Joni itu mau ke rumah.
Tapi Joni belum jawab boleh apa enggaknya.
Emangnya kenapa, John?
Ya Joni mau minta izin namanya sama Babe, boleh apa kagak?
Ya boleh, bawa aja temen lu kemari ya. Biar lu ada temennya di sini ya.
Iya, John. Nyak juga setuju kalau lo bawa teman ke sini.
Biar lo gak main sendirian lagi, ya.